Beberapa jam sebelum rapat paripurna DPR digelar, Mahkamah Kehormatan Dewan atau MKD.
Lebih dahulu memutuskan untuk memberhentikan Ade Komarudin sebagai Ketua DPR.
Dan keputusan ini diambil sebagai buntut pelaporan Ade oleh Komisi 6 dan juga Badan Legislatif DPR.
Ade Komarudin dijatuhi sanksi ringan dan sedang atas dua kasus yang membelitnya.
Yang pertama yaitu kasus pengalihan mitra kerja Komisi 6 ke Komisi 11.
Terkait pembahasan penyertaan modal negara BUMN.
Sementara kasus kedua, pelaporan AD oleh Badan Legislasi atas tuduhan menghambat pembahasan.
Rancangan Undang-Undang Tembakau.
MKD mengaku telah melakukan pemanggilan, tetapi Ade Komarudin tak pernah datang.
Mahkamah Kehormatan Dewan telah memutuskan terdapat pelanggaran kode etik DPR RI dengan kriteria sedang.
Terhitung sejak hari Rabu, tanggal 30 November 2020.
Yang terhormat Saudara Dr. Haji Ade Komarudin MH A262 fraksi Partai Golkar.
Dinyatakan berhenti dari jabatan Ketua DPR RI masa keanggotaan tahun